Tren pertumbuhan ekonomi tahunan masih tumbuh pada level 5%.
Dan perlu juga pembangunan ekosistem.
Jika tak ingin terlalu lelah, ada jasa antar menggunakan sepeda motor trail hingga titik tertentu.
Di tengah perjalanan, Ahka menunjukkan salah satu lokasi yang disukai babi kutil Bawean.
PHK. Jadi mau nggak mau saya harus menerima nasib gitu. Karena
Berarti selama 3 tahun kurang lebih begitu ya.
Jadi ini sebenarnya merupakan salah satu destinasi wisata yang sangat potensial.
Kami ada di studio bersama Mas Yudi Purnomo selaku mantan penyidik KPK.
pdb atas dasar harga berlaku dan berlaku di triwulan empat dua ribu dua puluh dua sebesar rp dua sembilan ratus delapan puluh delapan enam triliun
Bahwa kehidupan di sini itu untuk orang tua lebih bagus.
Habis gimana ya? Gitu aja.
Sehingga kita harapkan bahwa Pak Firly rekam jejaknya jelas.
Memilih pengobatan alternatif ini ternyata bukan tanpa resiko.
Oke, responnya memang ini kan topik yang sensitif banget ya.
Hampir seluruh dapur berkonsep cloud kitchen tidak menyediakan fasilitas makan di tempat atau dine-in.
Jadi pos penyekatan dijaga oleh gabungan dari Satpol PP, Dishub, TNI, dan Polri.
Artinya setelah 14 Februari dan kemudian nanti tanggal 21 Maret yang akan datang ada penetapan hasil Pilpres dan Pileg.
sampai batas minimum seberapa pemerintah itu jangan terlalu khawatir tentang masalah dropnya
Saya termasuk juga yang telah mulai melopori untuk datang ke bioskop menonton.

Membuat adonan tepung tidak sembarangan karena banyak sedikitnya air.
Sorghum itu udah keluar sendiri fermentasinya, jadi nggak perlu tambahan yang aneh-aneh dari luar. Oh.
Memang peran masjid ini sangat luar biasa bagi mereka.
Pneumonia ini adalah penyakit.
Soalnya sering banget di YouTube atau apa gitu, sering kayak lihat orang-orang main, terus kayak penasaran gitu, jadi sering kayak nyoba atau apa.
Kita nggak tahu besok dia akan melakukan apa saja.
Ini Bude mau bagi sayuran. Iya.
Pasti ada perusahaan-perusahaan yang melakukan lebih daripada yang lain dalam konteks menangani masalah kesehatan tadi misalnya.
Dan perjalanannya untuk anak di bawah 12 tahun wajib didampingi oleh orang tuanya.
Berdiri sini kurang gizi.
Dan menanggapi merebaknya kasus pneumonia di Tiongkok, Kementerian Kesehatan telah mengeluarkan surat edaran yang isinya meminta seluruh jajaran kesehatan waspada terhadap kejadian Mycoplasma pneumonia di Indonesia.
Pada tahun 1950 sampai 1900.
Kami mencoba menerjemahkan buku itu bisa masuk ke interaksi yang kayak apa lagi.
Karena Pak Jokowi sudah membawa Indonesia.
Karena 60% dari seluruh jenis usaha di Indonesia itu masih UMKM.
Dan diarahkan langsung ke parkiran, ke kantong-kantong supporter masing-masing agar mereka nggak ketemu dan. Keamanan. Iya.
Termasuk salah satunya ombak di mana Anda dalam perjalanan menuju ke sana.
Tapi dia lumayan jauh ya, Bu, ya berarti ya.
Sementara bihun berbentuk seperti mie namun lebih tipis.
Walaupun memang nak, hari ini juga saya menerima beberapa foto yang agak miris gitu.
Agar kita bisa dengan pasti menyiapkan kira-kira mitigasinya seperti apa.
Di pembentukan undang-undang yang sebelumnya.
Anda bisa menjawab pertanyaan tersebut.
Walaupun tabu, menurut aku hal fundamental sih dalam pernikahan dan relationship.
Report an experience of sexual
Nah, tahun ini karena Indonesia menjadi ketua dan Pak Jokowi presiden kita menjadi ketuanya.
Tapi ya sampai ke tingkat nasional dan lokal.
Nah, saya akan kembali berbicara dengan Dr. Diki Budiman, epidemiolog yang juga peneliti keamanan.
Nanti takutnya susu juga kita banyak impor gitu kan, daging juga.
Nanti ada kotak di depan, kasih seikhlasnya aja.
Bentrok. Itu tuh biasanya ada SOP.
Sebelum kemudian kebutuhan Lebaran.
Ini tiba-tiba dalam hitungan paling setengah jam.
Dan 25%-nya sudah kembali melakukan WFH seperti itu.
Ia pun menjajaki lahan yang telah bersih itu.
Kita mesti ngasih lihat bahwa banyak perusahaan-perusahaan Indonesia yang masih kecil ataupun menengah ataupun startup ya kan.
Sharks are often referred to as apex predators.
Artinya nggak runut, dia terputus ya.
Beberapa waktu kemudian langsung direvisi.
Bagaimana mereka juga apa namanya, datang ke bank sampah di situ untuk dapetin uang gitu kan dari mungut sampah.
Karena untuk mencapai respon time kita untuk menuju ke TKP.
Ikannya kumpul, bahkan belum disemprotin pun ikan udah kumpul.
Gue bangun dalam keadaan euforia pagi-pagi.
Apakah pemerintah akan melakukan pembatasan atau akan memperketat di pintu keluar masuk Indonesia?
Satu ekor anak-anak kura-kura sulcata dibanderol 1 juta rupiah.
Apa yang membedakan peran kamu di Penyalin Cahaya dengan peran-peran kamu atau jalur karir kamu di dunia sinema sebelumnya?
Mengatakan robot semacam itu terbukti bermanfaat di masa depan.
Dan diantarkan oleh ojek online ke lokasi pemesan makanan.
Para pendengar sekalian, ketika para siswa kembali bersekolah minggu ini.
Mengurai, kemudian juga menemukan solusi.
Langsung beberapa media tuh sudah menulis itu nomor 2 kan.
Karena suasananya itu kan di sini tuh bener-bener yang kayak.
Untuk robot yang mereka sebut Ameca.
Selain untuk menjaga kesehatan, memperpanjang usia,
Pertama ini ya stamina ya.
Duh, mulai ngiler nih.
Kalau mimpi Pak SBY kan panjang banget tuh.
Sehingga tadi kalau kata Pak Jasra.
Dan kalau berat, karena ini bakteri, infeksi bakteri, maka sebaiknya datang ke fasilitas pelayanan kesehatan.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Kurma kering memiliki kadar air yang jauh.
Menu nasi lada hitam berisi nasi lengkap dengan telur.
Nasi bungkus ini praktis untuk disantap di mana saja.
Ya, masyarakat semua kondisinya baik.
Langsung diserang, dihujat, dihina.
Untuk tingkat keterisian tempat tidur Kota Bandung saat ini ada pada angka 8,5.
Hanya 3 jam dari Jakarta, jadi saya lebih prefer untuk nanti langsung check-in hotel di Cirebon gitu.
Bagaimana pendapat kita terkait kebiasaan dia tersebut.
Sehingga bagi Anda yang ingin mencoba harus langsung datang ke lokasi.
Kalau Sabtu Minggu biasanya lebih 500.
Naiknya kasus tidak setinggi pada bulan Juni-Juli kemarin.
Akhirnya gue datanglah ke Masjid Darussalam itu.
Seorang mengalami gangguan tidur, baik tidak bisa memulai tidur atau sulit mempertahankan tidur, seperti sering terbangun.
Namun sejak 6 September lalu kawasan wisata Gunung Bromo ini harus ditutup total.
Itu juga warning warning alarm ya.
Menjadi amicus curiae untuk.
Jadi nanti mungkin kita akan bahas lagi hal-hal yang tabu tapi sebenarnya ilmu.
2024 seperti apa, Mbak? 2024.
Heri Wibowo bersama ratusan orang lainnya bertahan hidup dengan mengumpulkan rongsokan hingga botol bekas yang dijual Rp1.500 per kilogram.
Dapat kami laporkan saat ini saya dalam perjalanan dari Manado ke Tagulandang.
Kesibukannya bertambah, mungkin lebih jarang.
Tapi selebihnya ya itu memang hibah. Memang hibah ya.
Dan punya dampak yang memang lebih luas multiplier effect-nya.
Pada ruang sholat ini terdapat satu pintu di sebelah timur.
Dan sebagai pusat kegiatan dakwah.
Andong-andong ini rencananya nanti akan digunakan untuk kirap mengangkut para tamu VVIP.
Tapi tidak ada yang benar-benar proaktif untuk mencoba untuk mendekati.
Bisa mampir ke para produsen kerupuk rambak.
Sekilas nampak tak ada yang istimewa.
Ya kan kalau pengaduan ini kan biasanya memang asisten yang nangani hari-hari pekerjaan mereka.
Pihak RW menyetujui saran tersebut.
Karena tadi kita lumayan cukup ini menantang.
Karena kalau kita terus
Habis itu waktu itu listnya itu kita kasih ke perusahaan-perusahaan.
Selain itu juga kalau pada wajah, Mbak, jadi pasien awal datang hanya kusam.
Namun peningkatannya hanya ada pada bidang tertentu saja yang menjadi kesukaan para anggota komunitas tersebut.
Itu datanya di situ semua, di RSUD RSUD.
Dan banyak negara sukses karena prioritas tiga itu.
Lalu kita butuh isian oreganatanya, yaitu ada breadcrumb, panko breadcrumb atau
Oke, melihat statusnya sudah awas atau level 4.
Wah, iya. Nah, terima kasih Mas ya.
Anak-anak dengan pengasuhan tanpa kedua orang tuanya.
Jangan cepat puas, kita harus berkembang untuk melebarkan sayap.
Nah, nanti kita akan bahas ya Pak Diki setelah jeda berikut.
Jadi di Gambir itu tentu ada wakilnya.
Jadi sangat matang untuk pendalaman karakternya.
Juga nyaris nggak ada yang bisa nembus ke Yusuf Mansur.
Karena masyarakat yang maju adalah masyarakat yang berpengetahuan luas.
Tapi ya nggak bisa, wah sekarang sekaligus jadi.
To have.

Sehingga makin banyak kucing yang bisa berobat dengan biaya terjangkau. Yudi Yudawan, Edwin Arman,
Hal itu tentu salah, karena ketika badannya ditutup dengan selimut atau jaket yang sangat tebal,
Habitatnya dilindungi di Bawean, di SM ya, di SM dan di CA.
Ada yang gemar mengkonsumsi aneka jajanan tradisional atau yang biasa disebut jajanan pasar ini?
Namun memang bisa bermanfaat bagi desa, bagi masyarakat desa, dan tentu saja seluruh perangkat desa yang ada.
Ya, alhamdulillah kalau foto itu kita bahkan nggak tahu siapa yang menyebarkan ya.
Dari mulai untuk menyelenggarakan untuk kapasitas fasilitas kesehatan.
Apakah kemudian itu berdampak sama kesiapan wanita khususnya?
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Hal tersebut mungkin memang dilakukan oleh pemerintah karena jumlah kasus COVID-19 di DKI Jakarta ini semakin hari semakin bertambah seperti itu, Yudi.
Terus untuk rasanya itu manis ya untuk bubur Madura ini.
Sementara untuk gerbongnya adalah 3 kereta kayu buatan tahun 1907 dengan kapasitas total 116 tempat duduk.
Dalam proses pembuatannya, mahasiswa mengumpulkan limbah masker, kemudian dicuci terlebih dahulu menggunakan deterjen.
Anda melihatnya potensi Risma bagaimana juga di PDIP?
Kasarnya gitu, antara Indonesia, Jepang, sama Amerika Serikat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa.
Karena tim itu kan misalnya 4 lokasi, beliau minta nambah 2 lokasi.
Dan pada saat presentasi gitu dan gagapnya muncul gitu kan. Nah, di momen itu ya saya diketawain.
Misalnya menyalurkan hobi atau ikut kegiatan sosial dan keagamaan.
Dan juga menabung di masa pandemi seperti ini, Bang?
Kemudian ya aku melakukan my part juga gitu.
Ini dalam mereka memberikan putusan.
Parents menemukan anaknya teenager pertama kali nonton porn kan pasti shock.
Karena bisa dipergunakan di atas itu tempat tinggal, tempat sembunyi.
Rata-rata asuransi pendidikan cuma menghasilkan 30%.
Selama dinilai memiliki kemampuan untuk bertarung.
Keahlian membuat kulit lumpia juga ditularkan ke sejumlah tetangga.
Akun ini menampilkan keseharian keluarga sederhana.
Tapi by the way gue waktu itu ke Taiwan juga kasurnya emang begitu ya.
Ada hal menarik nggak sih Pak yang orang nggak tahu tentang Pak Jokowi?
Pada musim liburan, rest area kerap jadi biang kemacetan karena banyaknya kendaraan yang mampir.
Bawang merah, bawang putih.
Enggan makan dan bisa berujung pada kematian.
Setelah rata, potong jipang sesuai dengan ukuran yang diinginkan.
Yang kedua itu kita dari bidang psikologi itu kita ini juga sih dibantu oleh orang-orang yang di bidangnya itu.
Bagian susu yang menjadi bahan baku utama keju mozzarella.
Memposisikan diri sebagai orang kuat, memposisikan diri sebagai orang yang
Terus kita perluas ke seluruh Indonesia.
Lomba-lomba gitu tuh kayak yang antar daerah.
Tapi ini berbicara soal apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Pepadu harus tangkas menggerakkan ende dan penjalin yang dipegang.
Menurun harus dipikirkan. Jadi.
Apakah ada respon atau seperti apa proses untuk mendapatkan konfirmasi dari IM?
Itulah cara kita membayar rasa hormat.
Itu biaya dipotong dari investasi kita.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memprediksi.
Aduk terus hingga gula cair berubah menjadi karamel.
Khususnya para perempuan, ibu-ibu di lingkungan sekitarnya.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.
Rohani awalnya dibantu oleh 15 orang ibu-ibu.
Selain secara agama itu memang hari raya besar, secara sosial mereka akan melakukan secara spiritual.
Telah muncul di China itu.
BPS mencatat bahwa pertumbuhan tersebut lebih rendah dari kuartal 3 2022 sebesar 5,9.
Dia itu bisa juga mendengarkan opini gue dan sebagainya.
Kulit sapi kering kemudian direndam di dalam air kapur.
Memiliki ketebalan yang pas dan pori-pori yang cenderung lebih padat. Ini akan membuat
Pastikan bumbu giling yang Anda beli beraroma khas bumbu.
Nah, jadi penting banget dan rasanya kalau misalkan nggak diomongin itu takutnya, khawatirnya ada ekspektasi-ekspektasi yang mengagetkan mungkin.
Inilah yang sebenarnya paling krusial.
Dan untuk ICBP INDF-nya.
Atau bagaimana ibu-ibu rumah tangga mengelola keuangan walaupun mereka tetap ada di rumah gitu dan lain-lainnya.
Jadi lihat pemandangan. Ah, di sini aja yang paling dekat. Ini salah satu destinasi wisata.
Warung ini sangat populer di kalangan masyarakat sekitar, bahkan beberapa pejabat pun pernah singgah di warung yang berada persis di samping situs Kolam Segaran. Wader satu sama es jeruknya satu.
Di tempat yang memang beliau distanakan.
Sementara lemak dan protein lebih sedikit dari biasanya.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.
Akan mengembang dengan cepat dan menekan beras dari dalam.
Ini kan ada tiga sini atapnya.
Tano adat digomgom ibadat.
Baik, kita juga sama-sama berharap bahwa memang ini banjirnya tadi seperti Anda katakan.
Wanita yang berkarier di industri buku sejak 2006 ini mengatakan.
Apalagi pas kena yang bagian agak besar tuh, agak lebih butuh effort.
Yang mengusulkan pembekuan indeksasi HECS.
Oke, kita coba pakai api ya.
Nah, terus kemudian yang ke ini apa? Yang keempat adalah pajaknya juga kan.
G20. Untuk ke konferensi tingkat tinggi G20 di Bali ini, memang saya tidak hanya membawa nama Pondok atau nama Pamekasan saja.
Sampai nanti terpilih kepala daerah definitif ya.
Di mana tentunya hak untuk sehat itu dilakukan oleh seluruh warga negara.
Jadi ini tangannya gerak.
Ada orang-orang yang sadar betul.
Baik, kita tentunya akan melihat juga ya hasilnya seperti apa di 6 bulan ke depan.
Tadi memang semuanya sudah evakuasi atau berpindah begitu, Pak Jarwansyah?
Jadi income yang dia dapat hanya kalau dia bekerja.
Kalau bicara kemudian peluang juga hampir mirip.
Karena jalur itu memang betul-betul vegetasi yang udah rimbun, udah padat.
Jalanlah perlahan dan tutup titik munculnya api dengan kain yang sebelumnya telah dibasahi.
Mahasiswa Indonesianya itu sekitar ada 40 orangan gitu.
Kasus COVID-19 di Jakarta pada satu hari saja penambahan ada sebanyak angka tersebut.
Setelah itu ratakan dengan rolling pin raksasa yang terbuat dari stainless steel.
Atau penguat juga nih bagi Pak Heru?
Oh, mungkin akan mendapatkan pengetahuan ini dan itu.
Salah satu mentor gue juga tuh si Ko Agassi itu.
Apakah kami ingin mengonfirmasi bahwa kondisi yang saat ini terjadi adalah yang terburuk selama Anda berada di sana?
Ataupun melihat unit seperti apa dari rusun itu.
Nyacing itu kan istilahnya gali-gali tanah hanya untuk mencari perakaran muda.
Akan menindaklanjuti usulan dari umat Hindu dan Buddha.
Yang pertama adalah melindungi habitat, sudah ada.
Kita juga kaget dan rame banget, banyak yang nanya kan.
Sangat sulit kita menemukan hal-hal baru untuk mencari sumber daya migas baru ya.
Karena didukung penuh oleh supporter yang hadir ke lapangan.
Masih banyak yang belum tercatat, makanya belum bisa mendapatkan kredit dari perbankan yang konvensional, yang legal.
Wah, ini sangat mozzarella, ditarik menarik.
Itu macet soalnya.
Serta memiliki aroma segar khas cincau hitam.
Bila sapi dalam kondisi sehat seperti memiliki kulit yang mulus dan kencang, kerupuk kulit akan.
Kenapa? Karena kalau dia nanti dicuci, dia bakal makin basah.
Di pasal 19, tapi yang lainnya kan juga.
Sebenarnya kan lu datang tanggal 10.
Untuk saat ini sih sampai sekarang kebetulan Ansgar memang kita berputar itu udah 10 tahun, kebetulan di 4 lokasi.
Terhadap Lukas sebagai saksi pada tanggal 12 September 2020.
Diawali dengan memasukkan kertas roti dengan pola batik ke dalam loyang.
Konon, kuliner ini sudah menjadi hidangan khas sejak zaman Kerajaan Majapahit.
Dan nggak semua orang punya kenyamanan yang sama.
Atau yang kita biasa bilang pemulung.
Jadi cocok buat kerupuk yang agak datar rasanya.
Gimana ceritanya nih?
Efektif dan efisien.
Yang selama ini menjadi tempat mereka tinggal.
Padahal kalau di Jepang itu kan gajinya besar ya.
Tadi juga diperagakan gimana cara pakai APD.
Bumbu giling lain juga menggunakan cara yang sama.
Tidak bisa serta-merta dikaitkan dengan perintah Pak Jokowi.
Dari pintu angin dan kemudian mendengar adanya erupsi hingga ke pos Paninjauan ini Anda membutuhkan waktu berapa lama, Bebe?
Ini semua harus kita waspadai bahwasanya penyakit menular ini bisa mengenai kita.
Sehingga mereka nggak perlu naikin bunga deposito dan cost of fund-nya itu rendah.
Memang sekarang sudah sangat mahal.
Sehingga nggak buta-buta amat lah ketika memang sudah masuk ke dalam kehidupan pernikahannya.
Di awal kami tuh percaya buku itu benda yang hidup, benda yang bertumbuh.
Agar proses merawat satwa dapat berjalan kondusif.
Juga asam organik atau bisa diganti dengan perasan jeruk nipis. Ini bertujuan agar zat
Kami memohon terhadap pemerintah juga agar gerak cepat.
Berasa semuanya di badan tuh enak. Habis minum itu keluar keringet, badan fit yang tadinya.
Proses berapa? Satu minggu baru udah bisa gerakannya.
Namun, hal berbeda dirasakan penjual jasa pencetakan kartu vaksinasi melalui sosial media yang mematok harga 20.000 per kartu.
Yang informasinya bulan ini atau bulan depan akan diresmikan itu.
Keterbiasaan masyarakat untuk order dari cloud kitchen itu sudah ada dan sudah menjadi sebuah kebiasaan.
Disegerakan untuk disekolahkan ke pres, kemudian dia diberhentikan dengan hormat.
Sambil tentunya proses hukum terus berjalan terkait dengan dugaan maladministrasi yang dilakukan oleh pihak rumah sakit.
Ini kan dikhawatirkan nanti ada babi yang bisa masuk.
Ya, mereka banyak yang belum eligible.
Yang menjadi titik konsentrasi serangan Israel.
Data dari petugas Traffic Management Center Polres Bogor mencatat lebih dari 11.000 kendaraan masuk ke wilayah Puncak sejak 2 hari terakhir.
Dimasukin chip dan lain-lain lah.
Yang gemar menebar fitnah dan hoax.
Pekerja ini tinggal menunjukkan barcode mereka yang sudah didaftarkan oleh perusahaannya.
Bagi yang tidak ingin menghamburkan uang demi fashion seperti saya,
Setiap 1 gram lemak mengandung 9 kalori.
Oke, hari ini kita kedatangan tamu jauh.
Negeri lagi ya, keren loh.
Dengan pengalaman mereka sendiri.
Tapi aku lihat audiens aku tuh udah mau belajar walaupun mereka tuh perempuan.
Mengaku awalnya ragu dengan keinginan anak semata wayangnya.
Sederhana-sederhana aja, tapi kan berdampak.
Atau apa? Mungkin seperti itu ya Pak.
Maka ini harus didukung juga.
Agar kegiatan pariwisata bisa berkelanjutan.
Baterai substation itu memang sudah ada ya baterai substation.
Jadi mestinya kita celebrating.
Bertindak sebagai predator puncak dan pemulung.
Sebagai bagian dari budaya mereka.
Mereka tidak punya edukasinya.
Jadi kami tidak ada sama sekali kena abu.
Yang hari ini udah bersama gue nih.
Pak, berarti Bapak kan bukan orang baru ya, Pak.
Akun YouTube-nya berhasil mencuri perhatian warganet.
Mungkin ada kecurangan yang tidak disengaja.
Tapi tahun 2022 ini pengusaha sudah wajib untuk kembali membayarkan THR kepada para pegawainya.
Lebih baik dijadwalin ya memang jadwalnya cocok gitu.
Dan ini masih di bawah 60% total dari utang negara yang diperbolehkan dalam Undang-Undang Keuangan Negara.
Tidak dalam rangka untuk mengintervensi.
Karena pembahasan itu membuat orang membahas dan akhirnya mengatakan,
Karena memang rest area ini merupakan salah satu tempat peristirahatan yang luas area parkirnya paling besar dan juga fasilitas pendukungnya paling lengkap.
Apakah keluarga lo ada yang menjadi salah satu korbannya, Bang?
Apalagi kita inflasi juga cukup memprihatinkan.
Blokade jalan masuk tempat pemrosesan akhir regional Piyungan oleh warga sejumlah dusun.
Indonesia, Dr. Hewan Nanang Purusubendro menyampaikan,